Pemerintah akan membuka rekrutmen calon pegawai negeri sipil CPNS pada tahun 2023 dengan kuota lebih dari 1 juta orang.
Hal ini dilakukan untuk mengisi tempat-tempat yang memang dibutuhkan oleh kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah di seluruh Indonesia.
Hal ini disampaikan Azwar Anas usai bertemu Presiden Joko Widodo di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta Senin pagi.
Dalam rekrutmen itu, 80% di antaranya untuk pegawai non-PNS atau pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K.
Sementara 20%-nya untuk lulusan baru perguruan tinggi.
Azwar Anas mengatakan saat ini pihaknya masih mengutamakan pegawai yang memiliki talenta digital.
Komplain anak-anak yang baru lulus ini, masa honorer terus yang diurus.
Nah, kami ini kan baru lulus ingin mengabdi kepada bangsa dan negara.
Nah, ini kita siapkan formasi.